Menurut Komnas HAM, hukuman mati tidak akan menyelesaikan masalah korupsi di suatu negara.
Masih ada langkah pencegahan korupsi selain menerapkan hukuman mati.
Komisioner Bidang Pengkajian dan Penelitian Komnas HAM, Khoirul Umam menjelaskan,
Hukuman mati bukanlah cara yang efektif memberantas korupsi.
Namun memastikan para pelaku korupsi dapat dibawa ke pengadilan korupsi.
Merupakan hal yang lebih penting daripada mendiskusikan hukuman mati.
Hoirul menegaskan masih ada langkah bijak mengatasi masalah korupsi.
Di antaranya membuat seluruh transaksi tunai menjadi online.
Atau memastikan anggaran negara bisa diakses oleh masyarakat.
Sebelumnya isu hukuman mati untuk koruptor kembali mencuat setelah Presiden Joko Widodo.
Memberikan pernyataan terkait hal ini saat menghadiri peringatan Hari Anti Korupsi Sedunia.
Di SMK 57 Senin 9 Desember lalu.
Di negara mana?
Yang terjadi bahwa hukuman mati itu bisa menghentikan korupsi.
Korupsi itu bisa dilawan dengan berbagai cara.
Salah satunya adalah memastikan semua transaksinya online, tidak tunai.
Memastikan bahwa semua proses penyelenggaraan negara akuntabel.
Tidak boleh ada sembunyi-sembunyi lagi.
Memastikan bahwa semua yang penggunaan uang yang berbau APBN.
Itu dipublish misalnya, sampai level.
Mulai dari perencanaan sampai penggunaan dananya.
Itu bisa memberantas korupsi.
Bukan hukuman mati.
Tidak ada negara di dunia ini yang menerapkan hukuman mati terus korupsinya hapus.
Peluang hukuman mati terhadap koruptor yang dikatakan Presiden Joko Widodo.
Direspon oleh DPR agar ada klasifikasi koruptor dalam hukuman ini.
Wakil Ketua DPR Sufmi Dasko mengatakan tidak semua kasus korupsi bisa diberikan hukuman mati.
Presiden Jokowi membuka peluang hukuman mati bagi pelaku.
Tindak pidana korupsi atau tipikor jika hukuman itu merupakan kehendak masyarakat.
Hukuman mati bagi koruptor ini bisa diakomodasi melalui revisi Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001.
tentang perubahan undang undang nomor tiga puluh tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi atau Tipikor.
Dan itu kita apresiasi.
Ya walaupun mungkin.
Untuk hukuman mati itu perlu kemudian ditimbang tingkat kesalahannya.
Dan seberapa berat yang dilakukan demikian.
Koruptor bisa dihukum mati jika rakyat menghendaki.
Kalimat yang disampaikan Presiden Joko Widodo ini.
Seolah-olah menjadi angin segar bagi pemberantasan korupsi yang dinilai mundur belakangan ini.
Sekalipun kemudian istana memberikan penjelasan klarifikasi terkait wacana hukuman mati ini.
Publik sudah kadung bereaksi.
Serta merta menyetujui.
Padahal dalam Undang-Undang Tipikor.
Pasal hukuman mati bisa diterapkan untuk kasus korupsi tertentu.
Nah, sekarang kita bicara soal perluasan hukuman mati bagi pelaku korupsi.
Seberapa genting kondisi saat ini?
Kita bahas malam ini bersama Tama S. Langkun,
Koordinator Divisi Hukum dan Monitoring Peradilan ICW.
Mas Tama, selamat malam.
selamat malam mbak putri
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Mas Abdul Fikar Hajar.
Ahli Hukum Pidana Universitas Trisakti.
Mas Fikar, terima kasih sudah hadir.
Saya ke Mas Tama dulu.
Mas Tama, kalau misalnya begini deh.
Ketika itu kemarin pada saat perayaan Hari Anti Korupsi.
Mungkin juga ketika tanya jawab berlangsung.
Pertanyaan itu mungkin tidak terlalu diantisipasi ya.
Akhirnya sampai keluar wacana ini dan kemudian bergulung hingga sekarang.
Itu menurut Anda.
Pak Icw juga melihatnya begitu atau bagaimana?
Bagaimana?
Ini kan kemudian ada pertanyaan yang sangat serius.
Kenapa tiba-tiba Pak Jokowi pengen hukuman mati?
Apakah ini bicara karena
Oh, undang-undangnya belum.
Atau bicara koruptor itu sanksinya harus berat.
Bahkan sampai mati.
Nah, kira-kira dari statement hukuman mati.
Apa yang dimaksud oleh Pak Jokowi?
Nah, ini yang kemudian memang menjadi besar tafsirnya.
Sampai istana harus klarifikasi juga.
Instansi verifikasi.
Nah, kalau kemudian saya membayangkan.
Dari dua statement yang saya sampaikan tadi.
Kalau misalnya bicara soal aturannya belum ada.
Rakyatnya belum menghendaki.
Tentu saja ini nggak tepat.
Karena dalam undang-undang tindak pidana korupsi.
Kan juga jelas ya, 3199.

Bahwa hukuman mati itu bisa diambil.
Kalau kemudian yang bersangkutan korupsi.
Atau koruptor korupsi dalam kondisi krisis moneter.
Korupsi dalam keadaan bencana.
bencana alam ya
Itu kemudian menjadi catatan bahwa.
Seseorang bisa dihukum secara maksimal.
Seumur hidup, bahkan hukuman mati.
Nah, artinya memang secara norma ada.
Dan ketika hukuman mati itu kemudian digulirkan.
Ini bukan soal.
Kemudian apakah publik menghendaki atau tidak.
Ini bicara soal eksekusi.
Apakah pernah negara ini mengeksekusi?
Nah, terlepas dari perdebatan setuju atau tidak.
Saya sendiri mengambil posisi bahwa.
Tidak akan efektif dan tidak ada jaminan.
Kalau hukuman mati tersebut diberlakukan.
Itu akan menghabisi korupsi se-Indonesia.
Mas Khoirul tadi berarti ya?
Siapa yang dari dulu terkenal dengan istilah hukuman matinya?
China mengatakan bahwa.
Berikan 10 peti mati, satu buat saya dan segala macam.
Kalau ada yang korupsi dihukum mati.
Kira-kira begitulah.
Adagium ini kan sangat terkenal ya.
Di dunia internasional, bahkan sampai di Indonesia.
Nah, problemnya apa yang terjadi?
Kalau kita lihat misalnya di Cina.
Apakah pemberantasan korupsi sudah efektif?
Toh secara IPK ya.
Indeks persepsi korupsi yang kemudian sekarang menjadi standar dunia.
Tidak jauh berbeda sama Indonesia.
mungkin berbeda dua peringkat tiga puluh an
Tiga peringkat, artinya apa?
Yang selama ini menggembor-gemborkan hukuman mati.
Kok nggak berjalan efektif?
Terus kita sekarang mau ke sana.
Nah, ini kemudian yang kedua pertanyaannya.
Oh, apakah yang dimaksud Pak Jokowi itu adalah
Bicara soal memperberat sanksi pidana.
Nah, tapi kemudian.
Ketika kita lihat dari sisi yang kedua pun.
Ternyata memang tidak bisa dilihat secara efektif.
Problemnya itu bukan soal mati atau tidak.
Maksimal atau tidak.
Nah, ketika bicara soal sanksi maksimal.
Maka urusannya itu ada pada Mahkamah Agung.
Bukan ada pada presiden.
Meskipun presiden bisa memberikan wacana.
Memberikan perspektif dia bahwa.
Sanksi koruptor diperberat.
Nah, jadi saya membayangkan bahwa.
Hukuman mati itu menurut saya nggak akan tepat.
Lebih tepat kalau hukumannya dimaksimalkan.
Dimaksud dengan maksimal?
Tentu sanksi pidananya.
Karena kalau kita melihat agregat ya.
dua ribu delapan belas saya menghitung ada sekitar empat ratus putusan
Rata rata kalau kita buat rata rata itu interval
Dua tahun 3 bulan sampai 2 tahun 5 bulan.
Meskipun kalau dia ke Mahkamah Agung.
Semakin dia naik ya.
Kasasi sampai Mahkamah Agung semakin berat.
Kalau ke Mahkamah Agung itu bisa sampai 5 tahun 9 bulan.
Tapi kalau beruntung bisa dipotong juga kan?
Tapi 2019 jangan lupa.
Banyak fenomena-fenomena pengurangan masa hukuman.
Bahkan Pak Jokowi sendiri pun juga memberikan gerasi.
Yang ini sebenarnya pandangan internasional.
Kalau saya mau lihat misalnya.
Kita kan di-review.

Hukum Korupsi UNCIC.
Direview sama Uzbekistan dan UK.
Kita direview oleh Ghana dan Jerman.
Beberapa reviewnya menyebutkan bahwa di Indonesia itu.
Sanksi pidananya itu nggak konsisten.
Nah, jadi ada pembebasan bersyaratnya, remisinya.
Nah, ini harus ditinjau ulang.
Nah, jadi menurut pandangan saya.
Boleh jadi Pak Presiden ini slip dalam menyebut, dalam memberikan pendapat.
Mas Fikar, bagaimana dengan Anda?
Iya, kalau menurut saya gini.
Apa yang dinyatakan oleh presiden itu.
Lebih merupakan sikap yang ingin menunjukkan bahwa dia akomodatif.
Akomodatif terhadap aspirasi masyarakat.
Spontan mungkin ya.
Dan spontan gitu.
Nah, karena itu kemudian dia mengeluarkan itu.
Apa, pernyataan seperti itu.
Ya tergantung rakyat gitu.
Artinya seolah olah memang.
Menghendaki atau tidak gitu, dilemparkan ke kita. Oke.
Padahal sebenarnya kan kalau.
Seperti Tama bilang tadi.
Secara sistem hukuman mati itu sudah ada.
Dalam perundang undangan kan.
Itu tadi ada residivis dalam keadaan apa.
Krisis moneter atau bencana alam.
Ada sebenarnya beberapa korupsi yang dilakukan bencana alam.
Penerapannya juga nggak ini gitu. Nah, ini.
Tapi lepas dari itu.
Kan gini, secara teoritis.
Tujuan penghukuman itu ada punitif.
Menghukum, balas dendam.
Karena dia sudah melakukan perbuatan pidana, dia dibalas.
Yang kedua rehabilitatif.
Rehabilitatif itu memperbaiki.
Supaya dia tidak melakukan lagi.
Nah, yang ketiga ini berkembang wacana itu.
Restoratif itu juga memperhatikan korban.
Dan lebih bagaimana menyelesaikan juga secara.
Bahkan di luar pengadilan bisa seperti itu.
Dalam kasus kasus biasa umpamanya.
Di peradilan anak atau di peradilan yang nilainya kecil.
Bisa itu, restoratif itu.
Tapi kalau di korupsi saya kira nggak pantas restoratif ya.
Orang yang sudah mengambil begitu banyak kok dilepaskan kan begitu.
Karena itu saya berpikiran begini.
Lebih baik karena yang dia ambil adalah keuangan negara.
Atau penyalahgunaan jabatannya kemudian dia mengambil banyak uang gitu ya.
Maka mestinya yang di pendekatannya adalah aset recovery.
Oke, yang diambil uangnya lagi. Uangnya lagi.
Dimiskinkan kurang lebih. Oke.
Diksi yang populer dimiskinkan gitu.
Saya potong di situ dulu.
Nanti setelah jeda.
Saya akan undang satu narasumber lagi yang akan melihat ini dari sisi politisnya.
Apakah yang saat ini sudah berjalan dengan baik?
Kalau misalnya perlu diperbaiki.
Apa yang perlu diperbaiki?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal wacana koruptor dihukum mati. Sebenarnya.
Sebenarnya masih diperdebatkan soal wacana ini ya sebenarnya.
Sebenarnya ini kan muncul dari tanya jawab yang dilakukan Presiden Joko Widodo.
Dengan salah seorang siswa pada saat hari perayaan Hari Anti Korupsi.
Peneliti politik senior LIPI saat ini sudah hadir.
Mbak Wiwi, kalau misalnya Anda lihat ini kemudian muncul pernyataan.
Dan kemudian sudah ada responnya.
Sudah sampai diklarifikasi dari istana.
Jadi ini masih bisa dianggap sebuah wacana yang serius atau tidak sebenarnya?
Iya, kesan kita publik ya.
Kita sedang mencari formula gitu ya.
Karena ini kan kegawatan tersendiri dengan korupsi.
Ini sudah darurat korupsi di Indonesia.
Formulanya itu kira kira seperti apa.
Kesannya memang ini ranah hukum.
Karena pelanggaran hukum.
Suap itu tindakan hukum.
Tapi jangan lupa.
Tindakan hukum yang seperti ini itu berkelindan dengan politik gitu.
Jadi ada himpitannya antara hukum dan politik gitu.
Contoh di Indonesia yang kita rasakan 21 tahun terakhir.
Itu ketika kita berdemokrasi, mempraktekan pemilu langsung.
Apa yang terjadi?
Lalu OTT banyak gitu ya.
Di pilkada-pilkada itu menghasilkan OTT OTT itu.
Lalu di level nasional demikian juga di DPR RI nya, DPRD nya gitu ya, partai politiknya dan sebagainya, itu berarti ada persoalan yang serius dalam kita berdemokrasi, dalam kita juga menerapkan sistem multi partai banyak.
Ini apa yang salah dengan pemilu kita? Apa yang salah dengan pilkada kita? Lalu menghasilkan hal-hal yang lalu ada pelanggaran-pelanggaran hukum. Nah,
Kalau menurut saya formula itu juga harus dicarikan akarnya. Jadi akar baharnya itu di mana sebetulnya?
Dari korupsi itu ya?
Betul. Jadi kalau sekarang karena di trigger oleh perilaku perilaku gitu ya, aktivitas berpolitik gitu ya, dalam pilkada, dalam pemilu legislatif, bahkan pemilu presiden, ini berarti ada yang salah ini.
Yaitu adalah menurut saya kenapa politik kita costnya semakin mahal.
Ada oligarki partai gitu ya, lalu ada politik transaksional, ada vote buying gitu, dan pelanggaran itu sistematis sekali.
Jadi korupsi kita ini korupsi yang sudah sangat amat serius.
Oleh karena itu tidak mungkin keluar dari ucapan presiden oleh Pak Jokowi dalam hal ini yang lalu memang ini tidak ada payung hukumnya.
Kalau harus ada hukuman mati.
Tapi kalau tidak ada hukuman mati, mereka juga tidak tahu.
Takut.
Nah, ini bagaimana lalu solusinya?
Kalau ada hukuman mati, apakah menurut Anda akan takut?
bisa menjadi efek jerak
aku takut banget
Tidak ada orang tidak takut mati, Mbak.
Itu sudah hukum alam.
Saya tanya sekarang, Mas Tama takut mati, Mas?
Ayo Anda sekarang naik ferry, terus badai di laut.
Yang terpikir apa?
Takut kan gitu.
Apalagi jelas akan dihukum mati.
Mending nggak nyuri saya kan gitu.
Oleh karena itu ini kalau tidak mati, karena kalau orang hukum tidak setuju.
Ini melanggar HAM.
Nah, kalau ini dilepas, pelanggarannya lebih seru lagi.
Tapi begini, kalau misalnya pun kemudian sekarang kan sebenarnya sudah ada itu undang-undang yang menyatakan hukuman mati bisa diterapkan kepada pelaku koruptor bencana alam.
Krisis moneter gitu kan.
Tapi toh juga tidak pernah pasal itu digunakan gitu ya, Tam?
Iya. Jadi memang belum.
Lihat ada putusan perkara korupsi dihukum mati.
Padahal undang-undang sudah memungkinkan.
Artinya jadi mau dihukum mati mau enggak, ini berarti persoalan political will atau kesungguhan dari penegak hukum benar-benar mau menyeret koruptor itu atau tidak?
Jadi sebetulnya apakah kemudian penegak hukum mau menghukum mati atau tidak atau menuntut hukuman mati atau tidak.
Nah, itu sebetulnya kalau bicara Kalau bicara soal normatifnya. Karena barangnya udah ada nih, undang-undangnya udah ada.
Sistemnya sudah ada.
sistemnya sudah ada
Saya malah melihat begini ya, ketika kemudian hukuman mati, ini kan sebetulnya kita bisa lihat dari berbagai macam perspektif.
Ada perspektif Indonesia, bisa juga kita bicara soal perspektif internasional.
Sebetulnya hari anti korupsi, hari HAM itu kan 9 dan 10.
Di hari HAM sendiri kemudian beberapa negara negara yang kita anggap IPK nya bagus itu sudah tidak menerapkan hukuman mati.
Misalnya ada Denmark, Selandia Baru, Finlandia, Swedia.
Dia nggak menerapkan hukuman mati buat koruptor.
Tapi IPK-nya itu bisa melesat tinggi.
Nah, ini yang kemudian dalam bayangan saya bisa kita jadikan rujukan.
Jadi saya tidak menekankan bahwa ketika dihukum mati maka dia akan lebih efektif.
Kalau saya fokusnya adalah bahwa sanksinya kemudian harus dimaksimalkan karena ini kejahatan serius.
Kemudian yang kedua adalah aspek perampasan aset.
Ini yang menurut saya lebih maksimal karena begini, ketika kemudian seseorang dihukum mati, berarti selesai soal tanggung jawabnya.
Padahal yang kita harapkan ketika dia korupsi jangan kemudian hanya dihukum mati, kasarnya demikian.
Nah, tapi saya beranggapan bahwa tidak tepat juga hukuman mati tersebut.
Lebih kemudian sanksinya dimaksimalkan, kemudian asetnya dirampas.
Nah, kita yang belum ada adalah undang undang perampasan aset.
Tapi ini bicara soal hukum.
Nah, saya juga ingin menyampaikan bahwa ketika bicara soal korupsi, yang kita harapkan kan korupsi itu adalah sesuatu kejahatan yang sanksinya berat, untungnya nggak ada.
Nah, yang sekarang terjadi adalah perspektif di masyarakat, korupsi itu sanksinya ringan tapi untungnya besar.
Untung untuk siapa?
Nah, betul. Nah, memang ada beberapa yang sampai seumur hidup Akil Mukhtar katakanlah demikian.
Tapi ada beberapa juga yang justru banyak mendapatkan pengurangan masa tahanan, pengurangan hukumannya.
Apalagi kalau dapat grasi.
Yang tadi saya sampaikan bahwa rata ratanya kita kumpulkan nih 2018, 400-an putusan.
Ada hampir mungkin 900-an terdakwa.
Nah, itu rata ratanya hanya 2 tahun 3 bulan sampai 2 tahun 5 bulan.
Artinya kan sanksinya masih jauh dari yang diharapkan.
Padahal kejahatan kejahatan yang lain misalnya katakanlah misalnya pembunuhan, kemudian kejahatan kejahatan curanmor, itu kan bisa lebih berat daripada sanksi korupsi.
Nah, menurut bayangan saya, perspektif inilah yang perlu disampaikan kepada masyarakat.
Jadi nggak semata-mata soal hukum.
Oke, soal itu Mbak Wiwi, what is wrong with our people actually?
Iya, saya senang ya dikatakan tentu ada pelibatan masyarakat.
Jadi masyarakat itu juga diberikan kepastian hukum gitu loh.
Ini di Indonesia ini kan serius sekali.
Masalah penegakan hukum yang ujung ujungnya ke penegakan keadilan.
Nah, makanya kenapa saya mengusulkan kita mencarikan permasalahan mendasarnya.
Nah, kalau sudah ketemu permasalahan mendasarnya, itu diobati.
Sambil bagaimana agar penegakan hukum di Indonesia itu konkret gitu loh.
Tidak poco-poco gitu ya, tidak apa ya itu.
Sekarang yang membuat undang undang itu siapa?
Yang membuat undang undang itu adalah eksekutif dan legislatif.
Nah, hal-hal yang bersentuhan dengan legislatif, kepentingan-kepentingan tentu gitu ya.
Kekuasaan atau mungkin kepentingan kekuatan politik.
Itu kan jadi susah membuat undang undangnya. Gitu.
Memang di Indonesia pada saatnya mungkin bersetuju.
Kalau sudah tidak tahan lagi dengan korupsi yang dahsyat ini gitu ya.
Menurut saya pada saatnya lalu setuju kita.
Memang harus ada hukuman mati.
Kalau itu ini atas nama HAM dan sebagainya, kerusakan itu sudah parah sekali.
Kerusakan itu parah, kita harus juga memberikan satu cambuk gitu ya.
Karena formulanya macam macam sudah disebutkan.
Oh, nanti akan ada pemiskinan.
Diberikan oleh Pak Artijo Kausar.
Tidak 4 tahun, 5 tahun, 18 tahun bahkan dihabisin gitu ya.
Hak politiknya dan sebagainya.
Jadi masalahnya kalau menurut Mas Fikar, apakah ini soal para penegak hukum kita?
Para pengambil keputusan, hakim dan lain sebagainya yang memang belum firm.
Belum maksimal soal ini.
Jadi bagaimana kalau misalnya alternatif untuk memberikan hukuman yang maksimal kepada koruptor?
Ya, korupsi itu tidak hanya hari ini, tapi dia sejak Republik itu lahir pun sudah ada sebenarnya korupsi.
Karena itu saya sepakat bahwa korupsi itu berkaitan dengan sistem politik.
Sistem politik yang mahal, sistem politik yang berbiaya tinggi.
Itu yang sebenarnya menjadi sebab utama dari korupsi.
Karena ketika mereka masuk ke dalam kekuasaan, ya digunakan kekuasaannya.
Untuk mengembalikan aset aset yang pernah dikeluarkan.
Karena itu hukuman mati pun saya bukan membantah, tapi gini.
Saya tidak sependapat karena di narkotika itu hukuman mati sudah berkali-kali.
Tapi tetap saja ada gitu.
Dan tetap banyak ya kalau kasusnya menurut Anda?
Dan mereka menganggap kematian itu pasti gitu.
Tetapi kalau mereka, menurut saya lebih takut miskin ketimbang mati. Gitu.
Bayangkan aja, begitu masuk ke Sukabumi.
Miskin, Sukamiskin dibuatnya menjadi surga.
Yang kemarin udah. Iya.
Itu artinya apa?
Artinya dia sumber daya yang dia miliki hasil korupsi itu bisa untuk merubah segalanya.
Nah, karena itu lebih baik pendekatannya adalah aset recovery tadi.
Kalau sekarang kita sebenarnya ada beberapa undang-undang yang mengatur itu.
Undang-undang TPPU udah bisa tuh ngambil uang.
Atau mau lewat sistem apa namanya LHKPN.
Kalau itu tegas diterapkan.
Diperiksa gitu betul.
Itu juga bisa sebenarnya.
Menarik harta-harta masyarakat yang ini.
Nah, cuma memang belum ada sekarang.
Yang ada itu menarik harta seseorang melalui putusan pengadilan.
Tapi yang tidak melalui putusan pengadilan.
Nah, itu yang undang-undang yang Tama maksud tadi.
Undang-undang tentang aset recovery itu belum ada itu.
Yang bisa ditarik tapi tanpa harus ada putusan pengadilan gitu.
Nah, itu yang harus diusahakan. Nah,
Saya lebih.
lebih condong kesitu
Dan kayaknya sepertinya.
Sekalipun ada condong.
Tapi kalau melihat sekarang komposisi.
Siapa mereka yang pembuat undang-undang?
Apakah undang-undang itu akan terwujud?
Nah, itu soalnya.
Tapi kan tugas kita terus.
Kita lihat sebelah lah.
Sebelah itu Singapura.
Kan tinggi dia.
IP-nya kan tinggi.
Menurut salah seorang yang pernah tinggal di sana.
Itu hukumannya rendah.
Cuma dia dipotong.
Tidak boleh punya kartu kredit.
Tidak boleh jadi punya pimpinan apa? Jadi pimpinan perusahaan.
Tidak boleh naik kendaraan pribadi.
Harus kendaraan umum.
Istilahnya hukuman kematian perdatanya yang diutamakan.
Itu orang akan lebih takut.
Menjadi itu gitu.
Ketimbang umpamanya dihukum mati.
Saya kapan pun jadi mati juga.
dan takut mati ya
Kalau saya terletak pada konsistensinya.
Problem di kita adalah soal hukum ya.
Soal penerapan hukum.
Terletak pada konsistensinya.
Sanksi terpidana korupsi.
Yang di atas 10 tahun.
Hanya 9 kasus.
Yang lain-lainnya di bawah 10 tahun.
Nah, yang ingin saya sampaikan begini.
Secara penerapan pidana pun.
Ada perkara-perkara yang misalnya.
Sanksinya sampai seumur hidup.
Sampai 15 tahun.
di atas sepuluh tahun
itu tidak konsisten
itu tidak konsisten
di atas sepuluh tahun
Saya hitung hanya ada 9 kasus.
2018. Jadi menurut Anda
Apakah ini kayak high profile case?
yang mendapat perhatian publik
Kasusnya kemudian dia high profile.
Kemudian semua mata tertuju ke sana.
Sanksinya akan sangat berat.
Tapi begitu perkara perkara terjadi di daerah.
Maka kemungkinan dia.
Lebih ringan sanksinya sangat besar.
Bisa 2 tahun udah keluar ya. Yang ingin saya katakan soal inkonsistensi.
Nah, apalagi indikator bahwa.
Contoh misalnya soal pencabutan hak politik.
Kenapa misalnya tidak semua kepala daerah
Yang jelas-jelas jabatan politik.
Sanksi.
Pencabutan hak politik.
Ini kritik ini termasuk juga kepada KPK.
Dan penuntut yang lainnya seperti jaksa.
Dia dipilih dengan menggunakan cara cara politik.
Dan kalau kita mau jujur.
Hampir perkara-perkara yang KPK tangani.
Semuanya korupsi politik.
Jadi sebenarnya pencabutan hak politik itu.
Itulah yang kemudian.
Bisa diterapkan soal konsisten tadi.
Ada pencabutan hak politik.
Ada penggunaan undang-undang tindak pidana pencucian uang.
Sehingga uang yang mengalir.
Semua dikejar dan dirampas.
Nah, ini yang kemudian.
Menurut bayangan saya tidak konsisten.
Sama sama orang partai.
Dengan pencucian uang.
Sampai harus membayar 500 miliar lebih.
Dan dia ketua DPR bahkan.
Tidak diterapkan pencucian uang.
Nah, ini yang ingin saya sampaikan soal konsistensinya.
Padahal kalau mau bicara soal Novanto dan.
Menggunakan transaksi yang sampai ke luar negeri.
Empat jurisdiksi dia harus diperiksa.
Ini uang mengalir ke sana kemari.
Subjek pencucian uang.
Jadi saya ingin menyampaikan soal konsistensi tadi.
Kalau kemudian dia konsisten dalam menerapkan hukum.
Dari mulai penuntut umum sampai dengan Mahkamah Agung.
Soal korupsi itu suatu hal yang sangat mengerikan.
Kalau dilakukan itu bisa terjadi.
Jadi belum sampai kepada level harus dimati.
Konsistensi antara ancaman dengan penerapan gitu.
Kalau itu dari dulu.
Iya, ini justru makanya kemudian.
Iya.
Justru makanya kemudian ini yang harus jadi catatan.
Kenapa misalnya penuntut
Yang satu ketika sama-sama anggota DPR.
Kok sanksinya bisa beda?
Padahal perbuatannya mirip.
Sama sama korupsi anggaran misalnya.
Sama-sama menerima suap.
Tapi kok ada disparitas.
Nah, inilah kemudian yang kita anggap tidak konsisten.
Bahkan tadi misalnya.
Ya, ada banyak faktor memang.
Tetapi maksud saya.
Harus jadi standar.
Ketika dia memang orang orang politik.
Katakan demikian tadi masalahnya.
Adalah aktor politik.
Ya, kenapa nggak semuanya seragam pakai?
Pencabutan hak politik.
Karena sebagian besar.
Sangkut korupsi ini adalah.
ya sebagian besar
sebagai aktor politik
Kemudian mungkin ya.
Mungkin bagi mereka.
Sanksi yang paling menakutkan itu adalah.
Sanksi dari masyarakat.
Apalagi kita tahun depan.
Kita ada pilkada.
Dan sudah ada kemudian.
MK mengeluarkan izin.
Asal ada jeda 5 tahun.
Dan kemudian sudah.
Boleh ikut pilkada.
Salah, ada jeda 5 tahun.
Beberapa partai politik.
Sudah mulai lirik-lirik.
Dan mungkin sudah mulai hitung-hitung nih.
itu masih excuse
itu masih excuse
Meskipun ICW sudah kerja keras.
Buat menjilat.
Itu, Untuk menyiar itu, oke. Kita
Bahas itu setelah jeda ya.
Dan Bapak Ibu yang di meja ini.
Juga pasti sepakat.
Saringan terakhir itu ada di masyarakat.
Untuk mereka tidak memilih yang seperti itu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama.
Di CNN Indonesia Prime News. Kami masih membahas soal wacana pelaku korupsi dihukum.
Yang saat ini ada, undang-undangnya ada, itu pun masih belum dilakukan oleh para penegak hukum kepada para koruptor. Mbak Wiwi, tapi kalau misalnya kita melihat sekarang yang ada di depan mata itu pilkada ya? Iya. Yang ada di depan mata pilkada.
Seperti kita ketahui.
Sebagian besar koruptor itu.
Adalah yang berkaitan dengan posisi politik.
Tentu ada kaitannya dengan pilkada serentak.
yang akan berlangsung ke depan
Nah, kalau misalnya dilihat sekarang.
Saringannya itu di mana sebenarnya?
Isu ke depan itu.
Siapa pun yang kurang berintegritas itu.
Tidak menimbulkan satu.
Kebanggaan bagi masyarakat.
Jadi masalah integritas itu.
Bahwa mantan napi.
Sebaiknya tidak mencalonkan diri.
Kan gitu ya.
di pemilu dua ribu empat belas
Lalu ada pro kontra dan sebagainya.
Dan saya termasuk yang mendukung.
Siapa pun yang masuk ke DPR.
Masuk ke legislatif dan eksekutif.
Jadi kalau role model.
Tidak sekedar berkuasa mereka itu.
Dalam konteks Indonesia.
Itu sebetulnya relevansinya.
Dan oleh karena itu.
Sekarang siapa yang.
Harusnya menjadi garda terdepan.
Ya partai politik.
Karena dialah yang diberikan.
Payung oleh konstitusi.
Calon kepala daerah.
Calon wakil kepala daerah.
Kasih menu lah ya buat kita.
Oleh karena itu.
Filter pertama adalah di partai.
Oleh karena itu.
Dengan seleksi yang sangat transparan.
Sehingga masyarakat itu.
Adalah masalah kompetensi.
Dia sebagai calon.
Calon wakil kepala daerah.
Dan demikian juga.
Untuk kemajuan daerahnya.
Tapi kalau sudah.
Apa yang salah dengan partai partai politik?
Kok tetap saja.
Fait accompli masyarakat.
Tentu harus memilih.
Karena nggak bisa dilempar begitu saja.
Dengan pilihan-pilihan yang begitu ya.
Jadi partai ini mendapatkan mandat.
Dan partai adalah aset negara.
Sudah didanai ya.
Katanya masih belum cukup.
Per kepala gitu.
Ya, kita harapkan memang nanti negara betul betul hadir.
Untuk memberikan dana yang memadai.
Tidak ada alasan lagi bahwa.
Karena kekurangan dana lalu.
Menghalalkan semua cara.
Belum satu tahun sudah OTT.
Mas Fikar, sebenarnya kalau misalnya kita.
Masyarakat kita itu sekarang memang sudah melek ke arah sana.
Dan sudah bisa tidak bersikap permisif kepada
Korupsi atau bagaimana sih?
Pemilihan langsung ini.
Juga kalau menurut saya punya andil.
Melahirkan masyarakat yang transaksional.
Karena pada kenyataannya seperti itu.
Calon yang masuk ke daerah daerah pemilihan.
Itu mereka membawa.
Segala macam gitu.
Mereka mungkin nggak akan nusuk.
Kalau nggak dapat apa-apa.
Udah ada pikiran seperti itu gitu.
Nah, ini yang bahaya kan sebenarnya.
Nah, karena itu.
Yang harus diperbaiki.
mestinya sistem politik yang harus di
Apa.
terutama sistem kepartaiannya
Mbak Wiwi.
Mestinya sistem politik yang harus di.
Terutama sistem kepartaiannya.
Partai kita baru.
Ketika mau ada pemilihan kan.
Jadi nggak jelas kadernya siapa.
Kadernya sekarang yang punya banyak uang bisa jadi kader.
Kan begitu kan?
Yang terjadi kan seperti itu.
Kecuali beberapa partai ya.
Ada beberapa partai yang memang masih.
Partai beberapa kali menjadi biasa.
Soal partai yang sudah tidak punya ideologi lagi gitu.
Soal itu jadi.
Karena orang di mana pun bisa kerja.
Di partai mana pun bisa kerja.
Saya tidak bilang bahwa pemilihan langsung harus dihapus.
Kalau itu dihapus ya. Tapi paling nggak itu ada pengaruhnya. Sekarang soalnya gimana sekarang?
Menstimulir masyarakat itu untuk menjadi masyarakat yang cerdas.
Memilih yang berintegritas.
Gitu kan. Tidak memilih yang memberi uang.
Atau memberi harapan dan sebagainya.
Itu yang sekarang tugas kita sebenarnya.
Tentang pilkada langsung ya.
Jadi dikatakan bahwa pilkada langsung.
Justru kita jangan menarik mundur.
Kita harus melakukan evaluasi.
Jadi saya termasuk yang merumuskan, ikut merumuskan.
Jadi harusnya kita betul betul sandingkan.
Ini pilkada kalau melalui representatif DPRD.
Ini kan demokrasi partisipatoris.
Dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat.
Harusnya konsisten menurut beliau ini kan.
Konsisten. Jadi bukan dari rakyat oleh rakyat untuk elit kan tidak.
Kalau dari DPRD apa sebetulnya?
Kelebihan kekurangan dan dampak dampaknya.
Itu yang harus dipetakan.
Asumsinya kalau semuanya sudah settling in.
Jadi partainya oke.
KPU nya, Bawaslu nya gitu ya.
Lalu institusi penegak hukumnya.
Semua bekerja proper.
Terikat secara hukum.
Wah, itu top, bagus dari rakyat oleh rakyat.
Stakeholders terkait pilkada.
Itu tidak seperti yang kita harapkan.
Jadi kita berhenti di asumsi. Gitu.
Seperti asumsi pemilu serentak.
Bahwa akan ada kotel efek.
Bahwa akan ada efisiensi. Ada yang
Oke, Tama, silakan.
Tentu ada beberapa hal yang harus kita lihat ya.
Artinya memang bicara soal hukuman mati tadi.
Tentu kita harus melihat dari perspektif.
Tidak hanya anti korupsi, tetapi juga soal HAM.
Dan seberapa efektif hukuman mati tersebut.
Karena jangan sampai kemudian Pak Jokowi.
Malah mencederai HAM-nya.
Sedangkan sisi anti korupsinya.
Itu pun juga nggak efektif kalau kemudian dipaksakan hukuman mati.
Itu yang pertama.
Nah, yang kedua, bicara soal politiknya.
Ini yang kemudian juga kita upayakan.
soal politiknya ini yang kemudian juga kita upayakan
Mantan napi koruptor yang mencalonkan diri menjadi kepala daerah.
Ini yang kemudian kita harapkan sebetulnya dipersempit kesempatannya.
Kalau kita lihat misalnya permohonan kita kepada MK.
Itu kan sebetulnya kita harapkan dia boleh deh setelah dua siklus.
Atau kita pengennya sebenarnya dalam hati kecil kita.
Sudahlah, jangan ada kesempatan lagi buat mereka yang korup.
Tetapi memang Mahkamah Konstitusi hanya mengabulkan.
Ya sudah 5 tahun saja.
Nah, tapi apa yang kita lihat pertimbangannya?
Ya, sebetulnya masih excuse.
Tapi paling tidak ini adalah upaya masyarakat secara hukum kita betul-betul melawan.
Jadi ini menimbulkan debatable karena mohon maaf ya, ini menurut saya.
Poin yang krusial.
Karena kita dalam soal hukum itu black and white.
Tidak boleh ada excuse hal yang sangat prinsip.
Karena di Indonesia itu sebetulnya sangat diperlukan penegakan hukum yang serius.
Yang konsisten tadi itu.
Ya, sebetulnya tadi ya, kita ingin sekali konsisten, tapi kan kita sudah coba nih.
Ya, ruang-ruangnya sudah kita ke MK lah.
Nah, yang menarik dalam bayangan saya adalah pertimbangan MK itu sendiri.
Yang pertama, kenapa MK memutus 5 tahun?
Agar peraturan untuk koruptor itu lebih ketat.
Karena selama ini negara kita tidak pernah ada aturan yang rigid bagi mantan narapidana koruptor.
Kecuali mengumumkan bahwa dia pernah terjerat korupsi.
Tetapi nggak ada aturan lain.
Maka dari itu ini merupakan salah satu pertimbangan MK.
Yang kedua adalah pertimbangan MK.
Agar masyarakat tidak terpapar.
Calon calon yang pernah melakukan korupsi.
Jadi sebetulnya ini upaya untuk melindungi hak masyarakat untuk memilih orang yang tepat.
Nah, itu secara politik.
Tapi lagi-lagi kalau kita bicara soal sanksi, kita sangat berharap.
Ini betul-betul lebih ketat dari yang ada hari ini ya.
Karena kalau nggak ketat, nggak maksimal sanksi pidananya atau perampasan asetnya.
Maka korupsi itu merupakan suatu hal yang biasa saja.
Saya pernah jadi kepala daerah, saya korup, toh saya jadi kepala daerah lagi.
Nah, ini yang menurut pandangan saya pandangan yang sangat gila.
Tapi ada yang berpikir begitu, ada yang sudah.
Lakukan dan ada yang survive. sudah terjadi. Faktanya.
Dan ada yang dipilih.
Masyarakat pun juga belum memiliki perspektif.
Jadi menurut saya masalahnya tidak hanya soal hukum.
Tapi juga ada pada partai politik yang seperti Mbak Bibi sampaikan.
Dan pada masyarakat.
Bagaimana cara menghukum koruptor?
Salah satunya adalah jangan dipilih lagi.
Nah, ini yang kemudian belum menjadi perspektif di masyarakat.
Mereka yang korup kemudian mencalonkan diri lagi sepanjang dia punya kekuatan finansial.
Maka dia akan menjadi kepala daerah lagi.
Nah, ini menurut saya juga upaya-upaya strategi ke depan yang perlu kita pikirkan melawannya.
Mbak Wiwi, tapi terakhir ini.
Kalau misalnya Anda melihat kemarin revisi Undang Undang KPK yang baru.
Yang banyak pihak menilai itu melemahkan, sudah ditetapkan.
Tapi kemudian kemarin ada gerasi untuk koruptor diberikan.
Tapi kemarin Pak Jokowi mengatakan hal soal.
Korupsi bisa dipidana mati.
Terlihat nggak sih sebenarnya sikap yang diambil pemerintah sekarang ini seperti apa?
Karena kalau misalnya dilihat ada pernyataannya berbeda-beda seperti itu.
Tindakan yang berbeda-beda seperti itu.
Kan itu jadi membingungkan.
Gimana sebenarnya, seberapa serius sebenarnya? Iya.
Menurut saya memang agak ini ya.
Yang lalu dengan munculnya undang-undang KPK baru itu.
Semuanya demoralizing, semuanya marah gitu ya.
Kita marah, intelektual, aktivis dan sebagainya itu betul betul.
Merasa apa ya, ini kemajuan kita ke depan untuk penegakan hukum keadilan ini.
Mulai diciderai kan gitu.
Oleh karena itu kita tentu ya, apakah ini ngeyem-yem karena.
Perpu juga nggak dikeluarkan kan gitu.
Tapi yang penting sekarang kita mintakan.
Pak Jokowi memang dalam posisi yang berpihak pada penegakan hukum.
Harus seperti itu.
Jadi bagaimana menegakkan hukum itu tidak mengesankan.
Hukum saya bukan orang ilmuwan hukum gitu ya.
Bukan pakar hukum.
Tapi bagaimanapun juga melihat negara ini.
Ketika saya sebagai ilmuwan politik gitu ya.
Perkembangan demokrasi, sistem politik kita.
Tidak dilandasi sama hukum.
Kita belepotan seperti ini gitu loh.
Oleh karena itu yang emergensi.
Yang diperlukan oleh Indonesia.
Sangat amat mendesak adalah.
Penegakan hukum ini. Oleh karena itu jangan main-main dengan ini.
Dan tentu kita ingin raportnya Pak Jokowi ke depan adalah.
Rapot yang tidak merah.
Untuk penegakan hukum.
Dan oleh karena itu.
Tunjukkan secara eksplisit gitu ya.
Bahwa keberpihakannya itu serius.
Dan saya termasuk yang sangat setuju.
Kalau ada formula baru gitu ya.
Yang double track gitu ya.
Satu sisi memang butuh payung hukum kita.
Untuk ada rujukan yang jelas.
Sisi yang lain memang harus ada edukasi, enlightening gitu ya.
Kepada masyarakat bahwa.
Sebetulnya negara ini sedang berjuang secara serius.
Untuk menegakkan hukum.
Sehingga masyarakat juga memberikan masyarakat yang punya kepastian hukum.
Jadi keterikatan kita pada hukum itu serius.
Dan ini kan membangun SDM unggul katanya.
SDM unggul tanpa ada penegakan hukum gimana?
Saya setuju penegakan hukum itu harus black and white.
Tapi itu tadi, hukum itu tidak ada di ruang kosong.
Ada banyak faktor ternyata gitu.
Yang mempengaruhi penegakan hukum.
Itu, terutama faktor politik.
Politik dan uang.
Itu yang paling dominan mempengaruhi.
Iya. Balik ke situ lagi juga.
Karena itu saya memandang putusannya MK.
Itu bukan apa-apa sebenarnya, itu kompromi.
Karena sebenarnya pencabutan hak politik itu ada dalam undang undang.
Pasal 10 KUHP itu ada.
Hakim bisa menjatuhkan, mencabut hak politik orang.
Nah, coba sekarang MK menambahkan.
Karena di undang-undang belum ada waktunya, dia.
Tambah waktunya.
Itu sebenarnya penegasannya itu.
Jadi di satu sisi dia mungkin melihat.
Masih menghargai hak asasi politik.
Hak politiknya bekas napi.
Di sisi yang lain.
Pelanggarannya pun harus dihukum gitu.
Salah satunya adalah pencabutan hak politik.
Jadi kompromi sebenarnya.
Hanya kompromi, oke.
Baik, terima kasih Bapak-bapak.
Mas Fikar terima kasih, Mas Tama terima kasih banyak.
Bawi, terima kasih banyak malam hari ini.
Kita membahas soal korupsi.
Kita lihat nanti bergulirnya seperti apa.
Tapi sepertinya wacana ini memang masih jauh.
Panggang dari api ya. Tapi
However, kita harus tetap push untuk.
Agar Iya, harus struggling. Struggling.
Harus kencang terus.
Supaya Indonesia menemukan formula yang terbaik untuk memberantas korupsi.
Terima kasih. Dan setelah jeda kami hadirkan.
Pencak silat sebagai warisan budaya.
Tak benda. Kita kembali setelah jeda.